Mendiami dataran tinggi di bagian tengah dan pesisir barat Sumatera Utara.
Suku Batak terbagi menjadi beberapa suku bangsa.
Di antaranya Batak Toba, Batak Karo, Batak Pakpak, Batak Simalungun, Batak Angkola, dan Batak Mandailing. Baru utang mampu. Ya. Duwe utang. Utang Itu lagi kudu.
Layaknya sebuah bangsa yang kaya, namun tetap memiliki ciri khas yang bineka.
Suku Batak dipersatukan oleh sebuah cita rasa yang tercecap dalam bumbu kulinernya berupa merica Batak.
Bumbu itu lazim dikenal dengan sebutan andaliman.
Masakan suku Batak memiliki rasa pedas yang khas.
Pedas yang bisa membuat lidah terasa bergetar dan keluh.
Cita rasa ini dihasilkan dari andaliman yang juga dikenal sebagai merica Batak.
Konon andaliman hanya tumbuh di tanah Batak dan menjadi benang merah yang menyatukan ragam kuliner khas suku Batak yang tersebar di Sumatera Utara.
Tumbuh liar di lembah pegunungan di antara tanaman kopi hingga di belantara hutan pinus dengan duri menjalar di sepanjang.
Memiliki nama latin Zanthoxylum.
Podium adalah jenis bunga-bungaan.
Termasuk dalam rumpun tanaman sitrus.
Jadi memang andaliman ini awalnya adalah yang dipakai oleh orang Batak di dalam masakannya.
Orang Batak kan suka yang pedas-pedas.
Di satu sisi karena daerah Toba itu kan dingin.
Jadi butuh yang pedas-pedas, bukan yang manis.
Jadi cabai udah pedas harus ditambah lagi dengan andaliman yang menggetarkan gitu kan.
Sehingga bisa badannya hangat dan kuat kan, menahan dingin.
Jadi di Toba memang ini tumbuhnya di daerah pegunungan.
Itu makanya mungkin khas tidak di sembarang tempat bisa ada.
Di daerah Toba pun tidak semua tempatnya bisa ada.
Kalau di daerah pantai-pantai itu sudah panas tidak bisa.
Saya perhitungkan kalau di mana ada kelapa berbuah tidak jadi di sana.
Tapi ke gunung-gunung ketinggian 1000 atau ke atas 1500.
Nah, di situ dia, di hutan-hutan, di lembah-lembah.
Yang tanahnya subur, lembab, berhumus, matahari tidak banyak.
Pasnya itu makanya di daerah Bukit Barisan yang di Toba ini, di situlah dia banyak bisa didapat.
Salah satu lokasi kebun andaliman terdapat di kawasan perbukitan di Sibisa, Kabupaten Toba Samosir.
Di kebun yang dikelola Topan Sinaga ini hanya tersisa 4 pohon andaliman.
Karena tergusur oleh tanaman kopi.

Ini prosesnya tinggal 2 minggu lagi baru siap panen.
Cuman ini udah bisa dipanen ini.
Yang ini, yang ini.
Oh ya, ini yang sudah matang seperti ini ya Bang kelihatannya ya.
Nah, ini biasanya panen setiap berapa bulan sekali Bang andaliman tuh?
Itu mulai sejak dari penanaman kita.
Itu kalau pertanian modern, dia sudah bisa per 3 bulan sudah bisa dia diambil.
Per 3 bulan dia sudah siap.
Ya, bisa dipanen.
Artinya panen untuk konsumsi sendiri.
Di rumah tangga kan.
Tapi kalau keseluruhan pohon ini, dia bentuknya kalau dia mau jadi buah, dia nggak bersamaan.
Seperti kayak ini kan.
Di sini agak besar dia.
Kemarin dia makin kecil.
Jadi nanti panenannya satu minggu ini, panen minggu berikutnya yang ini lagi makin kayak gitu sampai ke atas dia.
Nah, ini panennya kan berduri nih ya Bang ya. Ada.
Cara khusus nggak untuk panennya? Apa harus pasang sarung tangan atau seperti apa? Nggak pakai sarung tangan.
Jari ini aja yang dipergunakan.
Makanya panennya ini bisa memakan waktu.
Untuk ambil 1 liter aja kita butuh waktu satu hari.
Karena semua di setiap panenan itu buahnya ini semua duri.
Berbeda dengan tanaman budidaya pada umumnya.
Tanaman andaliman tumbuh secara alami di tanah humus.
Marandus Sirait, pengelola Taman Eden 100 yang terletak di Kecamatan Lumbanjulu, Toba Samosir ini,
Meneliti cara pembibitan andaliman.
Nah ini pembibitannya ini yang paling sulit.
Dia bijinya ini kan keras, seperti kaca gitu.
Kalau ditaburkan begitu saja, misalnya di tanah ini, tunggu misalnya sampai 2-3 tahun nggak jadi-jadi itu.
Jadi sekarang makanya kita buat coba teknik lain, membuat bibit dari setiap pucuk dan dicangkok.
Dan setiap pucuk lebih cepat.
Tapi pembibitannya harus ada pembibitan yang modern.
Kalau enggak, ya enggak jadi.
Itu makan sulit bibitnya.
Banyak yang mau nanam tapi bibitnya sulit didapat.
Di perbatasan hutan lindung yang terletak di Desa Salaondolok, Siponggol Tandok.
Kecamatan Pangururan, Pulau Samosir ini.
Kakak beradik Only dan Tenggen Sitanggang.
Mengelola kebun keluarga seluas 3 hektar.
Hawa sejuk dan lembab pada ketinggian lebih dari 1.000 meter di atas permukaan laut ini.
Menjadi tempat sempurna untuk pohon andaliman tumbuh subur.
Di kebun ini, Sitanggang bersaudara memiliki sekitar 20 pohon andaliman yang ditanam di antara tanaman kopi.
Kalau misalnya kan tanaman andaliman ini katanya hanya bisa tumbuh di dataran tinggi.
Nah, kalau abang sebagai petani ini tanamannya itu syaratnya.
Wilayahnya seperti apa, tanahnya seperti apa untuk bisa tumbuh subur andaliman ini?
Tanahnya ya harusnya dia apa? Ada lembab-lembabnya lah gitu.
Kalau terlalu kering dia nggak tumbuh.
Bang, andaliman ini di pasaran berapa Bang sekarang harganya?
Kalau lagi musimnya nih bisa berapa?
Kalau dia musim raya ini sekitar seratusan lah.
Seratusan itu per kilo?
Tapi saya dengar bisa sampai harga 400 ribu sekilo tuh gimana, Bang?
Musim mulai hari
Hari Raya Idul Fitri sampai Desember lah.
Itu harganya.
Kadang sampai mencapai 500-an.
Dan tetap dicari.
Karena memang ini jadi semacam bumbu wajib ya untuk masakan ini.
Khas Batak lah.
Khas Batak ya.
Rasanya seperti apa sih, Bang? Aku kalau boleh tahu nih, boleh dicoba langsung nggak sih?
Boleh coba langsung. Ini yang warna hijau berarti yang harus dicoba.
Ini rasanya apa? Pedasnya seperti cabai atau seperti merica?
Jadi harus dicoba ya supaya tahu apa rasanya bergetir ya.
Benar ya? Nggak kayak cabai ya?
Bahasa-bahasa sekarang lidahnya bergoyang gitu.
Karena rasanya tuh ada rasa mint.
Terus juga kayak makan ini ya, kulit jeruk.
Dan tersisanya di lidah tuh lama ya, jadi makanya lidahnya seperti agak kelu.
Oke. Pedas ya, Bang?
oh bener juga
Aku mau ngobrol.
Kere oh ahe.
Tambah mapian ya. Enggak dulu.
Satu hari dalam seminggu, pasar pekan di Kecamatan Pangururan berlangsung.
Dari pagi, pasar dijejali pedagang yang menjual berbagai macam kebutuhan warga.
Hari itu, Lasmauli Simarmata berangkat ke pasar atau yang lazim disebut pajak oleh warga Samosir.
Ia bermaksud membeli ikan mas untuk dijadikan ikan mas arsik, masakan khas Batak.
Untuk membuat ikan arsik, Lasmauli hanya ingin menggunakan ikan mas bersisik merah.
Ini adalah resep turun-temurun.

Setengah muk lah itu, kalau misalnya satu muk aja nanti kebanyakan.
Jadi 1 ons ini 25.000, berarti kalau misalnya 1 kilo itu 250.000 ya?
Emang lagi mahal sekarang ya, Da ya?
Kenapa ya, Dak? Bukannya sedang musim atau lagi banyak permintaannya?
Bilang aja.
Banyak.
Oh, lagi nggak musim. Nanti kalau bulan.
Ya, sudah mulai murah.
Oh, memang kalau normalnya harga berapa?
Karena sekarang tahun baru sedang pesta.
Kalau cabai merah sekarang harga berapa? Cabai
Cabai merah sekarang 50. 50.
Jadi 1 kilo cabai merah 50.000, ini 1 kilo sekarang 250.000.
Jadi 4, 5 kali lipat dari harga cabai merah.
Tapi tetap dibeli sama orang-orang ya.
Kalau nggak ada itu mana?
Mana enak. Kalau masak.
enggak pakai arsik
Nggak pakai andaliman kenapa rasanya?
belum set lah
kayaknya tergantung rasanya
kayaknya sayur tanpa garam gitu ya
Belum.
Kayaknya tergantung rasanya. Seperti sayur tanpa
boleh beli satu umuk aja ya
Selain ikan mas dan andaliman, bahan-bahan yang digunakan untuk membuat ikan arsik terdiri dari bawang merah, lengkuas, jahe, kunyit, cabai merah, kemiri, asam gelugur, jeruk jungga, daun bawang, dan kacang panjang.
Bumbu bumbu dihaluskan dengan cara digiling, kemudian dibalurkan ke ikan mas.
Ikan arsik atau deke naniarsik berarti ikan yang dimasak kering.
Penamaan makanan Batak sebagian besar diberikan berdasarkan proses memasaknya.
Ikan arsik berarti ikan yang dimasak terus-menerus sampai kuahnya mengering dan bumbunya terserap.
Itu sebabnya ikan arsik lebih baik dimasak di atas.

Ikan mas arsik bukan sekedar hidangan biasa.
Masakan ini biasa dihidangkan saat acara adat karena Naniarsik merupakan simbol kesejahteraan dan persaudaraan bagi suku Batak Toba.

Hari itu Simarmata bersaudara memasak ikan arsik dalam rangka memberikan berkat kepada Minarma Boru Silaban, anak dari Manatal Simarmata.
Acara adat yang akan digelar adalah Pasahaton Deke Saur dalam rangka melepas Minarma yang akan merantau mencari kerja ke Jakarta selepas lulus kuliah di Yogyakarta.
ikan arsik di jakarta
ikan arsik di jakarta
ikan arsik di jakarta
Nalik.
Ikan arsik diberikan kepada sang anak sebagai wujud berkah sekaligus doa agar senantiasa hidup sejahtera di perantauan.
Sahat ma ho gabe, sahat ma ho horas-horas. Dapot na niluluan, jumpang na jinalahan, pasu-pasu ni Ompunta na martua Debata.
Pir ma tondim. Tardapot karejo ma ho, hu kantor ho, pir ma tondim mangalului karejo, boruku. Horas.
Boras pir. Pir ma pongki bahul-bahul pansarongan.
Buha bajumon, au tu olo i ma ajarmu. Buha bajumon, au tu olo i ma ajarmu. Ndang taononku songon on.
Ido asalhu sai tongingotoku saleleng ngoluku hupuji ho.
Ido asalku setongingotopku salelenguluku hupujiho.
Terbentang di tengah Danau Toba, inilah Pulau Samosir.
Pulau vulkanik yang diyakini orang Batak berkaitan erat dengan.
Legenda Tanah Batak.
Konon di pulau ini si Raja Batak turun melalui Pusuk Buhit.
Salah satu puncak gunung vulkanis di Pulau Samosir.
Sebagai tanah leluhur, Pulau Samosir memiliki arti penting bagi orang Batak.
Nah, gitulah maksudnya kelahiran Pulau Samosir, dia pergi merantau ke rantau orang.
Dia tetap tak akan lupa ke asal mulanya.
Apa pun yang terjadi, dia akan tetap rindu ke Pulau Samosir.
Kenapa dia rindu? Karena dia lahir di Pulau Samosir.
Dia diberkati, dikaruniai oleh Tuhan berkat keperantauan juga berhasil.
Maka karena itu dia akan tetap rindu kepada asalnya Pulau Samosir gitulah.
Danau Toba juga menjadi pengikat suku Batak.
Khususnya mereka yang wilayahnya berbatasan langsung dengan danau vulkanik.
Yang terbentuk 74.000 tahun silam ini.
Warga sekitar Danau Toba memanfaatkan danau ini sebagai sumber air bersih.
Dengan mandi dan mencuci di tepian danau.
Nah, Danau Toba.
Maknanya sangat luar biasa lah buat masyarakat Samosir.
Soalnya untuk keperluan cari hidup.
Dalam arti cari hidupnya bisa dicari hidup pakai keramba.
Sekalian untuk kebutuhan masyarakat.
Richard Sitanggang mengelola keramba milik keluarganya.
Yang terletak di tepi Danau Toba.
Tepatnya di Kecamatan Pangururan.
Keramba jala apung sederhana ini terdiri tidak lebih dari 10 jala.
Masing-masing jala akan bernilai sekitar 24 juta rupiah pada saat panen.
Setelah 6 bulan dari masa pembibitan.
Richard sadar keberadaan keramba jala apung diduga sebagai penyebab tercemarnya air Danau Toba.
Sisa pakan ikan yang mengendap di dasar danau menyebabkan air danau tercemar.
Soalnya keramba ini sudah mencemari Danau Toba sebenarnya.
Tapi karena udah kehidupan masyarakat udah tergantung di keramba.
Sebagian, jadi kalau memang mau dihentikan, cari solusi dulu lah.
Biar lebih, soalnya 300 KK sampai 500 KK udah tergantung kehidupannya di Keramba Jala Apung.
Dulu kan udah dibuat zonanya, zona-zona peternak apa ini, keramba jala apung.
Udah dibuat zonanya, tapi sekarang karena berubah lagi.
Makanya kalau memang masih bisa di Danau Toba untuk KJA ini Kramat Jelapung ini.
Tolonglah dibuat zonanya lah gitu, ditata dengan baik.
Ikan mas tidak sekedar menjadi bahan makanan untuk suku Batak, khususnya Batak Toba.
Penggunaan ikan mas seperti dalam masakan Deke Naniarsik memiliki makna yang lebih dalam dari sekedar selera.
Di samping ikan mas itu hidup di air yang jernih, makanya dia dikatakan ikan sitio-tio.
Sitio-tio itu namanya, maksudnya itu jernih. Jadi suci dia, jernih dia.
Kemudian ikan simudur-mudur. Simudur-mudur itu ke mana-mana dia selalu bersama.
Jadi sebenarnya maksudnya selalu jalan sama, jadi ada kekompakan.
Diharapkan seperti nasihat orang tua kepada pengantin baru itu.
Persis seperti ikan inilah kalian nanti di dalam mengharungi rumah tangga kalian.
Ke mana-mana sama, artinya menghindar dari perpecahan keluarga itu sendiri.
Dalam pernikahan adat Batak, arsik ikan mas menjadi hantaran yang dibawa oleh pihak hula-hula.
Hula-hula adalah pihak keluarga pengantin perempuan.
Hula-hula memberikan ikan arsik kepada keluarga laki-laki setelah pihak keluarga laki-laki mempersembahkan daging kepada keluarga perempuan.
Ikan mas melambangkan berkat dari orang tua yang melepas anak perempuannya karena telah menjadi bagian dari keluarga suami.
Satu ekor ikan mas yang dipersembahkan kepada pasangan pengantin adalah ikan mas betina yang bertelur.
Dengan harapan agar anak perempuannya dapat memiliki keturunan.
Penyajian arsik ikan mas dalam acara pernikahan pun harus dalam kondisi utuh.
Mulai dari kepala hingga ekor.
Sisik ikan pun tidak dibuang karena melambangkan keutuhan rumah tangga yang kelak dijalani.
Kenapa dia utuh? Tentu utuhlah dipersembahkan.
Artinya tidak boleh dipecah-pecah.
Karena itulah simbol keutuhan itu, tak boleh dia dipecah-pecah.
Seperti filosofi bersatulah kalian.
Kemudian bagi yang sudah punya anak diberikan satu-satu, satu untuk suami istri dan juga kepada anak.
Utuh juga walaupun dia itu sudah punya anak.
Jadi menjadi kesatuan keluarga yang utuh itu maksudnya.
Jadi tidak akan pernah itu dipecah-pecah.
Dalam riuh pesta adat pernikahan, terselip doa dan harapan yang dilambangkan dengan Deke Naniarsik.
Lantunan doa dan berkat disampaikan agar pasangan pengantin baru.
Menjalani kehidupan rumah tangga selalu sejalan seiring.
Seperti posisi ikan arsik yang disejajarkan di hadapan mereka.